Ya, kita tentu masih ingat ya kasus serangan dengan air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan pada April lalu.
Dan ternyata memang ini terekam ya aksinya di CCTV atau kamera pemantau.
Betul, rekaman kamera CCTV itu juga menjadi salah satu cara ya untuk mengungkap siapa sih sebetulnya pelaku.
Ataupun terduga pelaku penyerangan.
Nah, Kepolisian Republik Indonesia telah meminta bantuan Kepolisian Australia atau AFP.
Berikut adalah cuplikan gambar dari kamera pemantau di tempat kejadian.
Redaksi CNN Indonesia mendapatkan rekaman kamera pemantau atau CCTV.
Yang terpasang di rumah Novel dan lokasi di sekitar titik penyerangan.
Dalam rekaman pertama tertanggal Rabu 5 April 2017.
Terlihat seorang lelaki datang ke rumah Novel Baswedan di Jalan Deposito RT 003 RW 010 Pegangsaan 2, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Menurut pengakuan pembantu rumah tangga Novel yang sempat menjumpai orang tersebut.
Orang itu mengaku mencari pakaian gamis untuk laki-laki.
Sebagaimana diketahui, istri Novel, Rina Emelda, hanya menjual pakaian muslimah dan jilbab.
Sementara di rekaman CCTV kedua yang diterima redaksi CNN Indonesia dari tim pembela hukum Novel Baswedan.
Dua orang dengan sepeda motor terlihat menyiram Novel Baswedan dengan air keras.
Usai sholat subuh Selasa 11 April 2017.
Dalam rekaman ini juga terlihat dua orang perempuan di sekitar lokasi penyerangan.
Setelah menyerang Novel, kedua pelaku kabur dan menghindari.
Dua orang perempuan di depan mereka.
Penyidik senior KPK Novel Baswedan hingga kini masih dirawat di sebuah rumah sakit di Singapura.
Pada 17 Agustus lalu, mata kirinya telah dioperasi untuk memulihkan penglihatannya.
Lebih dari 4 bulan, polisi belum berhasil mengungkap pelaku dan dalang teror terhadap Novel.